Ribu rupiah ya, kalau di Surabaya itu bisa dapat jajanan banyak banget.
Salah satunya nih, ini yang kita mau datengin itu di kawasan kuliner wisata Kyakia.
Jalan Kembang Jepun, Surabaya.
Nah, hampir nyampe nih.
Ya, Kia Kia merupakan kawasan kuliner yang dibuka di sepanjang Jalan Kembang Jepun, Surabaya.
Kia-kia sendiri berasal dari dialek Tionghoa yang berarti jalan-jalan.
Di siang hari, kawasan ini merupakan salah satu pusat perniagaan di Surabaya.
Di saat toko tutup sore hari, dialihkan menjadi jalanan bebas kendaraan.
Dan masyarakat sekitar diperkenankan membuka stand kuliner.
Tapi tidak tiap hari ya, hanya Jumat hingga Minggu saja.
Kya Kya sebenarnya dibuka sejak tahun 2003, namun tutup di tahun 2008.
Tahun kemudian, tepatnya bulan September lalu,
Kia Kia kembali dibuka dengan sejumlah perbaikan.
Meski kawasan ini adalah kawasan pecinan, kuliner yang disajikan dari berbagai kebudayaan.
Ada kuliner Arab, Madura, ataupun Jawa.
Atas anjuran Pak Wali karena pengunjungnya kan banyak dari suku.
Jadi kita sepakat untuk jualannya halal.
Nah, kira-kira Rp50.000 dapat apa saja ya?
Kita mulai petualangan dari sekitar 60-an UMKM yang ada di sini ya.
Kita mulai dari martabak lumpia isi ini.
Martabak lumpia dijadiin satu.
5.000.
Dapat dua, bisa di mix isiannya.
Satu, Bu, bungkus.
Dapat dua.
Tak perlu menunggu lama, pasca digoreng langsung bisa kita bawa.
Oke, kita lanjutkan ke stand berikutnya ya.
Olahan dari Timur Tengah.
Saya tertarik mencicipi paratha.
Roti paratha pun dipanaskan, dioles mentega, lalu diguyur kuah dan bumbu kari.
Tampak menggiurkan ya.
Masih panas dan rempahnya mantap, Mas. Teman-teman, makan Black mulai di 15.000 aja loh. Mari mampir, Kak. 15.
Rupiah. Makasih.
Oke, berikutnya kita lanjut ke nasi goreng ya.
Nasi goreng di sini dipatok
Mulai Rp10.000 per porsinya.
Ramainya pembeli sampai penjualnya tidak berhenti mengaduk nasi goreng ya.
Sudah ya, Mas ya? Berapa?
Sudah dapat lengkap sama kerupuknya.
Nih, panas loh.
Ribuan aja.
Nah, pas nih habis keliling-keliling butuh minuman yang bisa buat jalan-jalan.
Ini beneran 5.000.
Rp5.000 langsung ya.
Rupiah seger, menghilangkan dahaga.
Ada es Shanghai.
Es ini kombinasi dari buah alpokat, nangka, rumput laut, cincau, kolang-kaling, kacang merah, dan berikutnya disempurnakan dengan sirup susu dan selasi.
Rupiah sudah berubah wujud menjadi segini banyaknya.

Karena ini meskipun malam ya, di Surabaya itu.
Segarnya berasa di Shanghai.
Lalu kita geser ke yang Arab ya.
Ada rempahnya, ini kuah sama bumbu karinya.
Kaya banget rempahnya.
Lalu kita geser ke Jawa ya.
Mantap lah pokoknya.
Jangan lupa kita masih punya lumpia martabak yang 5.000 dapat 2.
Crispy-nya pun masih terasa.
Jadi jajanan kita kali ini di Kya-Kya total Rp50.000.
Kan buat harganya juga nggak mahal.
Cuman kurang panjang aja, cuman setengah jalan doang.
Selain kuliner, terdapat pula wisata lainnya.
Di antaranya becak hias.
Dengan Rp20.000, Anda bisa berkeliling di seputar kawasan wisata Kya-Kya.
Selain itu juga disediakan layar film hingga live musik.
Dengan Rp5.000 Anda bisa bernyanyi hingga berjoget bersama.
Awalnya sih kita dari pecinan aja.
Tapi sekarang kan banyak juga yang kita terlibatkan dari UMKM UMKM.
Tapi tidak menutup kemungkinan dari UMKM.
Jadi kita juga pergerakan dari Karang Taruna setempat untuk menggerakkan roda ekonomi juga.
Yang dulu waktu pandemi kan terasa sekali.
Wah, mantap ya. Jadi tidak hanya memanjakan lidah saja, namun juga healing.
Adanya Kya-Kya Reborn terutama juga menambah guyupnya warga dan menggerakkan perekonomian.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.